5 hari pasca kebakaran depo Pertamina Plumpang.
Warga kembali untuk membersihkan ataupun berbenah di kediaman mereka.
Yang relatif masih tidak terlalu parah kondisi sisa-sisa puingnya.
Dan kalau kita lihat kemarin sudah sejak hari Minggu sudah dihentikan pencarian korban.
Yang tadinya dilakukan upaya pencarian korban dengan menggunakan K9 termasuk ekskavator.
Dan semua sekarang sudah dihentikan, hanya tinggal warga yang datang ke rumah mereka untuk berbenah.
Kita langsung tanyakan. Selamat pagi, Bu.
Bu, ini kalau kita lihat Ibu, ada banyak barang-barang yang sudah harus di.
Bersihkan seperti itu ya. Apa yang Ibu lakukan hari ini?
Ini aja sih pemindahan barang-barang aja buat ke tempat yang baru.
Karena ya barang-barang sih alhamdulillah masih aman di dalam.
Jadi masih bisa diselamatin semua.
Meskipun saya lihat sangat kotor karena debu.
Waktu itu asapnya atau seperti apa kejadiannya?
Asapnya tuh ngepul gitu dari sana tuh tiba-tiba.
Iya, bau asap.
Ibu waktu itu langsung menyelamatkan diri seperti apa?
Pokoknya semua nggak ada yang saya bawa.
Cuma bawa anak aja udah.
Alhamdulillah selamat ya Bu ya.
Silakan Ibu dilanjutkan kembali.
Kalau kita lihat di titik ini.
Bentukan kerusakannya berbeda dengan titik yang langsung berbatasan dengan tembok beton yang dimiliki oleh Depo Pertamina Plumpang.
Sementara ini sisi dari gang yang jaraknya sekitar 50 meter dari tembok depo Pertamina.
Dan ini sekarang sudah ditutup ataupun disterilisasi gang ini untuk tidak dimasuki oleh warga.
Kalau Anda lihat ada sekat yang disiapkan oleh petugas.
Yang tentunya untuk
Menghindari adanya lalu lalang di lokasi ini.
Sebab sudah tidak ada lagi petugas yang mencari korban.
Kemudian hanya ada pengamanan saja.
Untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan.
Khususnya bagi mereka yang masih memiliki barang-barang yang ada di rumah.
Roni Satria, Septadi Pradana, Jakarta.